Mungkin masih istirahat.
Motor Kang Cecep nggak ada.
Kalau gitu aku nggak jadi turun.
Sebentar, aku tanya dulu sama Kang Maman.
kalo gitu aku gak jadi turun
Belanjaan Adidu.
Celana, kaos, sama sepatu.
Akang mau lama di Garut?
Mau langsung bertani?
Mau lihat-lihat kebun orang lain dulu.
Akang mau bertani apa.
Cabe, tomat, atau engkol.
Kamu jangan sedih.
Gimana gak sedih?
Teh Irin? Iya.
Ada apa Safira nelpon kamu?
Nanyain kapan aku off.
Mau pesan minum sekarang atau nanti?
Beli kopi seperti biasa.
Ada yang lain?
Black kopinya satu.
Safira nanyain kapan kamu off, memangnya kenapa?
Janjian sama Om Edi?
Ya, silakan duduk.
Mau pesan minum?
Bang Edi udah pesen minum?
Pesan minum apa?
Ada yang lain?
Black coffee-nya satu.
Safira nanyain kapan kamu off, memangnya kenapa?
Itu ada tamu.
Tadi sudah dibayar pakai aplikasi ya.
Sukanta mana? Lagi nganter kecimpring.
banyak suara soundnya
Soal perkiraan Kang Mus.
Orang-orang yang dibayar Bang Edi bakal balas dendam.
Udah ada tanda-tandanya?
Sama di terminal.
Kalau yang ngurus pedagang kaki lima, gimana?
Belum ada kabar apa apa.
Soal serangan Agus sama Yayat ke kita.
Perlu kita kasih tahu ke Kang Cecep sama temen temennya enggak?
Gak usah ngasih tahu dulu.
Kecuali mereka datang lagi.
Kayaknya mereka nggak bakal datang lagi.
Mereka waktu itu kita tantang.
Tapi nggak muncul.
Waktu itu ada Iwan sama Didu.
Kamu ada komunikasi sama teman-teman bekas anak buah Bang Edi?
Utar, Oyon, Udan sama Jimmy.
Mereka masih narik iuran ke pedagang kaki.
Mereka pernah diserang Agus sama Yayat dua kali.
Diserang dua orang dua orang.
Udah didatengin Aiwan sama saya.
Agus sama Yayat nggak berani muncul.
Mereka pernah diserang Agus sama Yayat dua kali.
Diserang dua orang dua orang.
Terus didatengin Iwan sama Didu.
Agus sama Yayat nggak berani muncul.
Saya tunggu revisi anggarannya.
Gimana kondisi fisik kalian?
Sudah aman, Bang.
Kapan kalian bergerak lagi?
saya sudah berusaha
Hari ini kami sedang persiapan.
Supaya tidak mengecakkan Bang Edi lagi.
Kenapa tiba-tiba inget Kang Pipit?
Kalau inget Pipit.
Saya suka pengen makan makanan kesukaan dia.
saatnya orang di per secure
Mau ikut makan gak?
Di tempat yang waktu itu.
Tadi Bang Edi nelpon saya.
Om pulang dulu.
Tadi ditelepon sama Kang Cecep.
Terus pergi pakai gober.
Teh Yasmin kok sekarang gak pernah diajak?
dan juga gak mau
Jadi dia malas pergi-pergian.
Tes Serena kapan?
Nikah aja belum.
Tapi pernah ada?
Kenapa sekarang jadi nggak ada?
Akunya gak mau buru-buru diajak nikah.
Terakhir Teteh sempat suka banget sama satu cowok.
Kalau nggak tahu,
Berarti nggak sempat jadian?
Dia ternyata udah punya istri sama anak.

ibu lebih parah
pemain utang merusak itu
Pulang yuk, Teh.
Aku perginya kelamaan.
Mau pergi lagi?
Tadi sudah dibayar pakai aplikasi ya.
Ya, terima kasih.
Saya datang tepat waktu.
Kita berempat, Kang.
Takut nggak kebagian.
Ya jangan sampai banjir juga.
Barusan Sukanta pergi lagi.
Katanya mau meeting.
Jam segini mah.
Paling dia mau makan.
Kelapa.
Saya jadi kepikiran sama omongan Kang Gobang.
Kalau ada kerjaan yang lebih baik.
Tempat yang lebih baik.
Kamu harus cepat cepat keluar dari sini.
Kerjaan yang lebih baik banyak.
Tempat yang lebih baik juga banyak.
Tapi bukan buat kita.
Kita sebelum kerja seperti sekarang.
Kan udah nyari kerja yang lain.
Kita sebelum datang ke sini.
Udah coba datang ke tempat lain.
Hasil nggak ada.
Terima kasih, Teh.
Beneran Teteh mau nganterin aku?
Sekalian ketemu sama Kang Cecep.
Itu rendangnya ada yang mau?
Gantian sama yang lain.
Siapa yang mau makan?
Teteh ke pabrik kicimpring setiap hari.
Seperti aku sekarang.
Nggak setiap hari, tapi sering.
Terus sempat gak bantuin Kang Mus lagi?
Iya, aku pindah ke Jakarta.
Mau cari pengalaman baru.
Terus kenapa balik lagi ke Bandung?
Kayaknya lebih enak tinggal di Bandung.
Dulu waktu Teteh bantuin Kang Mus.
Yang pegang pabrik masih Kang Ujang ya?
Kang Ujang kenapa keluar?
Aku takut salah jawab.
Mending kamu tanya sendiri aja sama Kang Ujang.
Gak berani ah.
Mungkin masih istirahat.
Motor Kang Cecep nggak ada.
Kalau gitu aku nggak jadi turun.
Sebentar, aku tanya dulu sama Kang Maman.
Kang Cecep pergi.
Terus. Terus. Terus. Ya, cukup.
Dah.
Orang yang saya bayar akan segera membuat revenge.
Pantau terus bekas anak buah kalian.
Yang masih menarik iuran.
Ke pedagang kaki lima di wilayah saya.
Singkirkan dan siapkan.
Orang-orang yang dia bayar akan segera membuat repen.
Dari kemarin Bang Edi bilang soal repen.
Kamu udah tahu artinya belum?
Pantau terus bekas anak buah kita.
Yang masih narik iuran.
Ke pedagang kaki lima di wilayah Bang Edi.
Dan siapkan pengganti mereka.